Udah sekarang kamu cerita deh. Kamu tuh kenapa sih? Ada masalah apa sih? Amira, kalau kamu mau cerita sama aku, aku bisa dipercaya kok. Amira, psst, hey, cerita dong. Nggak percaya?
Bukan gitu, Ki. Aku ini sekarang cuma lagi bingung.
Aku harus bersikap gimana sama pembunuh ayah aku?
Apa aku harus kembali bersikap benci sama dia?
Jangan sentuh aku, Mas. Ada apa ini?
Aku nggak apa-apa.
Masih mikirin Ihsan.
Dia buat kamu seperti ini.
Apa dia masih dalam pikiran kamu sampai hari ini, Aini?
apa dia bikin pikiran kamu
Ngapain sih pakai nabrak-nabrak?
Kenapa lagi istri muda kesayangan papa itu?
Bisa-bisanya udah menikah dengan papa tapi masih mikirin laki-laki lain.
Kenapa dia bisa seperti itu?
Aini benar-benar sangat mencintai Iksan.
Ya, kayaknya seperti itu.
Dia bukan hanya mengingat Iksan.
Tapi dia masih mencintai Iksan.
Jangan sok tahu kamu.
Kamu memang suka memojokkan Aida.
Saya tidak akan pernah terpengaruh.
Papa boleh saja marah-marahin Mama.
Silahkan aja, Pak.
Papa boleh pilih kasih sama Mama.
Tapi Mama bukan orang yang suka dengan kekalahan.
Lihat aja, Pak.
Mama tidak akan diam.
Mama akan terus merusak hubungan Papa.
Dengan perempuan sialan itu.
Apa bukti itu sebenarnya engkau tunjukkan sama aku?
Sebagai peringatan ke aku.
Bahwa seharusnya aku nggak bersikap baik sama Pak Prabu.
Karena dialah yang udah bunuh ayah.
Tapi bukankah Engkau yang ngajarin kepada umatmu?
Untuk saling memaafkan.
Seperti apa aku harus bersikap sama Pak Prabu sekarang?
Dan Tante Aini, apa sih yang akan Tante Aini lakukan? Sekarang Tante Aini juga udah percaya kalau suaminya itu yang udah bunuh ayah. Kok bengong ya? Jujur deh, jujur sama
Aku ya, kamu tuh kesambet ya? Kesambet jin bengong. Hah? Kenapa sih? Ayo dong.
Jalan dong, Amira. Kenapa? Kamu sakit gigi? Ayo ke dokter gigi ya.
Dicabut giginya. Biar bisa ngomong lagi. Kamu kenapa? Lo kok nangis? Eh, Amira, kamu jangan nangis dong. Amira, Amira, Amira, kamu jangan nangis. Kok? Stop, stop, stop, stop, stop, stop, stop. Oke, stop. Turun. Lo kenapa sih, Ki? Ayo jalan. Sih, Rizky. Ayo turun buruan. Enggak, aku nggak kenapa-napa, Rizky. Amira, biar aku aja nyetir. Biar aku aja nyetir, aku nggak apa-apa, Rizky. Aku bisa kok, Rizky. Dalam keadaan kayak gini kamu bisa nyetir. Sini, kamu ikut aku deh. Aduh, aduh. Ini kamu ngapain sih bawa aku ke sini? Kamu tahu kenapa?
Kalau kamu dengan keadaan kayak gini nyetir,
Ya aku nggak mau dong.
Mobil aku penyok.
Kalau kamu masih mau nangis,
Di sini enak kok tempatnya.
Dan kalau kamu butuh bahu,
Nih, pakai aja.
Oke, sekarang kamu cerita deh.
Kamu tuh kenapa sih?
Ada masalah apa sih?
Kalau kamu mau cerita sama aku.
Aku bisa dipercaya kok.
Bukan gitu, Ki.
Aku ini sekarang cuma lagi bingung.
Aku harus bersikap gimana sama pembunuh ayah aku?
Apa aku harus kembali bersikap benci sama dia?
Nggak suka sama dia.
Sementara sekarang ini dia tuh baik banget sama aku, Ki.
Makanya aku bingung banget sekarang.
agak tapi kan gak ada perintahnya

Udahlah, kamu tenang dulu. Mendingan.
Kamu lihat deh. Kamu lihat.
Kamu lihat langit.
Nampar aku sih? Sakit tau. Kamu ngapain tadi cium aku kayak gitu? Kamu tahu aku kayak gitu.
Kenapa? Karena aku nggak mau lihat kamu sedih. Oke, sekarang kamu marah. Minimal kan kamu nggak sedih.
Sekarang. Kamu malah nampar aku? Itu keterlaluan namanya. Kamu tuh nggak boleh sembarangan nyium orang kayak tadi.
Itu nggak sopan tau. Amira. Amira. Amira, Amira. Aku itu peduli dan sayang sama kamu. Nggak tega.
Lihat kamu nangis, kok malah ditampar.
Prihatin ya sama Malena. Atau sama
Mama Lena dan Mesya juga gak jahatin Mama. Kalau gitu kenapa Mama nangis? Cerita dong, Ma. Apa Mama habis berantem ya sama Papa? Apa yang bikin Mama
Saya ingatkan sama kamu, Jani.
Kalau ada orang yang tanya soal ini,
Kamu jangan sekalipun menyebut nama saya dan nama Prabu Wijaya.
Aku gak mungkin kasih tahu Zahira.
Kalau papanya, orang yang dia sayang ternyata pembunuh.
Zaira pasti hancur.
Aku nggak bisa biarkan Zahira hancur dan kecewa.
Cukup aku saja yang menanggung beban ini.
Ma, ada apa sih, Ma?
Mama cuma lagi nggak enak badan.
Mama mau sendiri dulu ya.
Sedih lagi, Non.
Kayaknya mama nyembunyiin sesuatu dari aku deh, Ma.
Feeling aku kuat banget kalau mama itu emang menyembunyikan sesuatu dari aku.
Tadi aku ketemu sama Maman.
Dia tuh kelihatannya pengen ngomong sesuatu sama aku.
Tapi tiba-tiba dia nggak jadi.
Dan dia beralasan kalau dia lagi pengen sendiri.
Dan katanya dia lagi nggak enak badan.
Tapi feeling aku kuat banget, Man.
Kalau mama itu memang menyembunyikan sesuatu dari aku.
Mana mungkin sih.
Atau nyembunyiin sesuatu dari Non.
Ya mungkin emang dia lagi.
Non aja kali yang lagi sensitif, Non.
Tapi dia itu mama aku, Man.
Aku tahu dia, aku kenal Man sama dia.
Aku tahu dia kayak gimana orangnya.
Dan aku tahu banget kalau emang dia menyembunyikan sesuatu dari aku.
Dan aku takut banget, Mas.
Aku tuh takut banget kalau.
Kalau mama akan bilang sama aku kalau aku ini bukan anaknya papa, Ma.
Aku takut, Man, kalau mama kan ngomong kayak gitu.
Non kan udah lihat hasil tesnya kan, dan hasilnya.
Ya udahlah, Non.
Non percaya aja.
Nggak mungkin salah.
Ya, kamu benar juga sih, Man.
Aku tetap punya feeling.
Kalau mama itu memang menyembunyikan sesuatu dari aku.
Saya nggak jujur sama Non.
Apa sih yang disembunyiin sama nyonya ini?
Memang bukan anaknya Tuan Prabu.
Tapi masa Nyonya ini mau kasih tahu itu sama Non Zaira?
Kenapa begitu banyak kejadian di hidup aku?
Hati aku udah cukup bingung.
Harus ngeliat bukti bahwa.
Pak Prabu memang membunuh.
Kalau ada orang yang nanya soal ini.
Kamu jangan pernah.
Menyebut nama saya.
Dan nama Prabu Wijaya.
Kenapa sih Rizky kayak gitu sama aku?
Apa maksudnya dia?
Apa aku harus kasih tahu ibu?
Kalau Bu Aini udah mendapatkan bukti.
Bahwa Pak Prabu yang udah bunuh ayah.
Tante udah dapat buktinya.
Ibu juga pasti akan berusaha ngambil bukti itu.
Dan ngelaporin Pak Prabu ke polisi.
Aku juga gak mau bertengkar lagi sama ibu.
Apalagi kalau sampai ibu tahu soal rekaman.

Ibu pasti akan semakin gak memaafkan aku.
Misalnya aku masih bersikap baik sama Pak Prabu.